Kita khawatir melihat perkembangan situasi di Timur Tengah.
Dan kita yakin bahwa eskalasi tidak akan membawa manfaat bagi siapa pun.
Oleh karena itu, upaya diplomatik perlu terus dilakukan oleh semua pihak, termasuk oleh Indonesia.
Dari sisi perekonomian, tentu kita melihat terjadi lonjakan harga minyak.
Akibat serangan Israel ke kedutaan Iran di Damaskus.
Dan juga terhadap retaliasi yang dilakukan oleh Iran.
Situasi di Timur Tengah memanas.
Pasca Iran menembakkan ratusan drone dan rudal ke wilayah Israel.
Aksi ini sebagai balasan atas serangan Israel ke fasilitas diplomatik Iran di Damaskus, Suriah.
Israel pun mengancam akan melancarkan serangan balasan.
Adu kekuatan antar dua musuh bebuyutan ini memunculkan beragam spekulasi.
Ada kecemasan aksi saling serang antara Israel dan Iran.
Akan melibatkan banyak negara dan memicu Perang Dunia Ketiga.
Akankah perang dunia bakal menjadi nyata?
Apa dampaknya bagi Indonesia jika aksi saling serang antara Israel dan Iran berkepanjangan?
Israel, Iran adu kekuatan, Indonesia terancam dalam tanda tanya.
Timur Tengah makin memanas.
Sabtu 13 April lalu, Iran meluncurkan serangan udara ke Israel.
Drone, 30 rudal jelajah, dan 110 rudal balistik.
Ini adalah pertama kalinya Iran melancarkan serangan ke Israel.
Dari wilayah kedaulatan Iran.
Iran mengatakan itu merupakan balasan atas serangan Israel.
Ke fasilitas diplomatik Iran di Damaskus, Suriah pada 1 April lalu.
Kementerian Luar Negeri pun mengimbau agar WNI di Israel dan Iran meningkatkan kewaspadaan.
KBRI Amman telah menjalin komunikasi dengan para WNI yang tinggal di wilayah Israel dan hingga saat ini.
Tidak ada informasi mengenai adanya WNI yang terdampak atas serangan balasan Iran kepada Israel. Terdapat 115 warga negara Indonesia yang tinggal menetap di Israel.
Mayoritas tinggal di wilayah Yerusalem, Tel Aviv, dan Arava.
Sedangkan KBRI Teheran mencatat terdapat ada 376 warga negara.
Indonesia yang tinggal di wilayah Iran, mayoritas adalah pelajar mahasiswa di kota Qom.
Presiden Jokowi menggelar rapat internal dengan para menterinya di Istana Selasa siang.
Membahas potensi eskalasi yang terjadi antara Iran dan Israel.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengungkap pesan Jokowi.
Terkait konflik yang kini melibatkan Iran-Israel.
Yaitu tolong terus lakukan upaya diplomatik agar pihak-pihak terkait menahan diri.
Mantan Direktur Pelaksana Bank Dunia Mari Elka Pangestu mengatakan,
Indonesia akan terkena dampak jika ketegangan antara Israel dan Iran terus berlanjut.
Hingga menyebabkan defisit APBN.
Peristiwa Sabtu lalu adalah episode terkini dalam permusuhan lama antara Iran dan Israel.
Kedua negara itu telah terlibat dalam permusuhan berdarah selama bertahun-tahun.
Bahkan, permusuhan keduanya merupakan salah satu sumber ketidakstabilan di wilayah Timur Tengah.
Akankah aksi saling serang dua seteru ini akan berbuntut panjang dan bisa memicu perang dunia ketiga?
Lalu apa dampaknya bagi Indonesia jika konflik Israel dan Iran berkepanjangan?
Dan tentunya sejak tanggal 1 April yang lalu kami mengadakan komunikasi juga kepada para WNI kita yang ada di Irak ini.
Untuk siaga dan juga kami melakukan koordinasi dengan Kementerian Luar Negeri dengan Direktorat Perlindungan WNI di Jakarta.
Tapi kalau di kantor pemerintahan atau di militer di Iran gitu untuk mengantisipasi kalau kemudian Israel melakukan serangan,
Bisa digambarkan Pak Dubes seperti apa antisipasinya?
Jadi sejak serangan kembali Iran ke Israel, tidak ada warning dari pemerintah Iran.
Kami melihatnya seperti itu.
Oke, pertama ya yang saya lihat adalah ini ada kaitannya dengan serangan Israel ke Gaza.
Karena Perdana Menteri Netanyahu selalu mengatakan tidak ada yang bisa menyetop Israel.
Tidak Den Haag, mungkin juga tidak PBB, tidak siapa pun.
Nah, dalam konteks seperti ini, Iran sebenarnya ingin terlibat di dalam perang itu.
Tapi dia tahu kalau misalnya dia begitu saja terlibat, Amerika Serikat berada di belakang Israel.
Nah, ada blessing in disguise-nya ketika Israel melakukan serangan ke fasilitas diplomatik Iran di Suriah.
Karena sekarang Iran punya legitimasi.
Dia sudah menyampaikan ke Dewan Keamanan PBB setelah serangan itu 1 April, tidak begitu direspons.
Dalam pengamatan saya, Israel tidak akan menyerang balik.
Pertama, dia tidak akan didukung oleh Amerika Serikat.
Dan banyak kepala pemerintahan, kepala negara di berbagai negara Eropa, terutama Eropa Barat,
Meminta supaya tidak melakukan serangan balik tersebut.
Presiden Prancis, Perdana Menteri Inggris.
Lalu yang kedua, ini sebenarnya kesalahan dari Israel.
Dia melakukan serangan ke fasilitas Damaskus ini.
Kalau misalnya ini salahnya Iran, kemarin di Dewan Keamanan PBB sudah ada resolusi yang mengecam tindakan Iran.
Lalu kemudian sudah ada embargo terhadap Iran.
Karena memang dalam posisi Israel itu yang salah.
Yang terakhir adalah Iran, dia well calculated.
Jadi kalau sekarang ada pengamat dari misalnya Amerika mengatakan, oh Iran nggak punya apa-apa.
Ini bukannya nggak tahu.
Dia melakukan serangan-serangan ini untuk mengatakan kepada Israel bahwa saya bisa melakukan serangan ini.
Lalu kemudian Iran juga mengatakan bahwa serangan ini langsung berakhir.
Setelah serangan, kasatnya mengatakan, kepala staf angkatan bersenjata mengatakan bahwa kita sampai di sini.
Tapi dia mengatakan, tapi kalau ada serangan balik, maka kita akan serang lebih besar lagi dan lebih masif lagi.
Tadi Prof Hik mengatakan Netanyahu kemudian awalnya kan tidak mendengar ketika dalam konteks Gaza.
Nah, apakah sekarang suara-suara dari negara-negara untuk berhenti tidak menyerang lagi akan juga didengar oleh Netanyahu?
Karena kalau tidak didengar juga, maka ini menjadi ambang bagi terjadinya perang dunia ketiga.
Kalau misalnya Iran menyerang Israel secara masif dan besar, pasti Amerika Serikat akan masuk.
Ketika Amerika Serikat masuk, Rusia akan masuk.
Mungkin Rusia nggak punya pandangan yang sama dengan Iran.
Tapi yang penting adalah sekarang saya punya legitimasi untuk melawan Amerika Serikat di Timur Tengah ini.
Merasa bahwa saya juga mau menyerang Amerika Serikat.
Nah, ini yang oleh Presiden Joe Biden itu dikalkulasi betul.
Pernyataan dari Joe Biden adalah kalau Israel melakukan serangan balasan ke Iran, maka Amerika Serikat tidak ada di belakang Israel.
Artinya ini betul-betul deeskalasi yang disuarakan oleh pemimpin dunia akan didengar baik oleh Iran maupun oleh Israel.
Israel menyerang Iran dan dieskalasi serangan ke Gaza.
Dan ini yang sebenarnya diinginkan tidak hanya oleh Iran, tapi oleh masyarakat dunia, walaupun mereka tidak bisa menyuarakan secara lantang.
Karena kalau misalnya Amerika Serikat tidak bisa menyuarakan secara lantang karena ada lobby-lobby Yahudi lah.
Yang tidak mungkin siapa pun presiden itu akan melawan.
Kalau Bu Ruhaitin, jadi setelah ini mudah-mudahan betul-betul.
Itu betul-betul meredup.
Kira-kira apa sih yang diantisipasi oleh pemerintah Indonesia untuk betul-betul ini betul cooling down dan kemudian selesai?
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Bu Ruhaini, jadi apa langkah pemerintah Indonesia untuk memastikan deeskalasi dan pelindungan WNI di Israel atau di Teheran itu bisa berjalan?
Ya, tentu tadi sudah disampaikan oleh Pak Dubes ya.
Tentu yang pertama dilakukan oleh Indonesia.
Dan ini apa namanya, pada saat terjadi serangan itu kan sebetulnya kita sedang dalam libur nasional.
Memang ini kemudian koordinasi itu di.
Karena memang sedang kita masa liburan Lebaran.
Jadi yang pertama tentu seperti yang disampaikan oleh Bu Menlu.
Arahan Presiden adalah pelindungan warga negara.
Kemudian yang kedua adalah tentu seperti harapan dari banyak negara.
Sebagaimana disampaikan oleh Prof. Hikmahanto ya.
Bahwa ini harus ada satu upaya untuk melakukan deeskalasi.
Dan Indonesia sebetulnya di dalam.
Ini kan sebetulnya ada akar masalah tentang masalah Palestina dan Israel.
Dan Indonesia sudah sangat terlibat sangat intensif ya bersama dengan beberapa negara OKI.
Yang menjadi representasi dari OKI untuk melobi negara-negara yang berpengaruh.
Dan juga negara negara yang terkait dengan konflik itu.
Dan itu tentu menjadi modalitas Indonesia untuk meneruskan diplomasi itu.
Dan karena ini sekarang.

Posisi Indonesia di OKI harus juga diperkuat.
Dan memang kita punya modalitas ya di OKI bahwa Indonesia sebetulnya cukup didengar. Ya.
Pengalaman saya 6 tahun di OKI, Indonesia mempunyai standing di situ untuk bisa bersama-sama dengan negara-negara anggota yang lain.
Untuk melihat bahwa persoalan ini harus juga menguatkan OKI.
Dan di situlah sebetulnya proses-proses deeskalasi bisa dilakukan.
Posisi Indonesia yang bebas aktif dan memiliki standing di OKI ini juga menjadi peluang bagi Indonesia untuk melakukan diplomasi-diplomasi kepada negara-negara lain.
Yang sebetulnya kita sangat tidak memiliki beban ya.
Berbicara dengan Amerika, berbicara dengan Rusia, dengan China, dengan Saudi Arabia, dengan Iran.
Modalitas yang dimiliki oleh Indonesia.
Sehingga tentu seperti arahan Bapak Presiden bahwa Bu Menlu mendapatkan arahan untuk terus melakukan proses-proses diplomasi ini.
Untuk segera dapat dicapai deeskalasi ini.
Kalau Mas Didi, apa yang harus diantisipasi ya kalau ketegangan ini kemudian berlanjut dalam perspektif kepentingan ekonomi Indonesia itu sendiri? Sekarang USD dolar 16.200 ya, harga minyak.
Minyak juga mulai naik. Kebijakan terbaik untuk menghindari dampak ekonominya yang menghentikan perang itu.
Nah sekarang kalau mengarah kepada ke perang dunia ketiga, seluruh dunia ini habis.
Nah, analisis saya ekonomi politik ya, ekonomi politik itu siapa yang untung, siapa yang rugi.
Kalau ada satu action. Ini nggak ada yang untung.
Pemerintah Indonesia itu 5 tahun yang lalu kosong kebijakan luar negerinya.
Pak Jokowi tidak pernah mau datang ke luar negeri.
Kalau tidak mampu, kerahkan SBY, JK, orang-orang hebat Indonesia itu ke sana.
Konflik ini untuk diplomasi ketemu.
Di ASEAN, kemudian di OKI, ketemu.
G20 ini forum yang kapan saja bisa dilakukan.
Jadi kalau semua perang ya kena dampak semua.
Jadi sekarang memang kurang yang dilakukan oleh pemerintahan Presiden Jokowi.
Sekarang mana ada perbincangan ke OKI, komunikasi ke teman-temannya di G20 dan lain-lain.
Bu Ruhaini, gimana respon dari masukan Mas Didi?
Tentu untuk masalah komunikasi, Prof ya.
Dalam arti bahwa ada banyak banyak aspek yang dilakukan ya.
Misalnya kalau misalnya kita lihat bagaimana Indonesia juga mempunyai modalitas ya ketika mencoba untuk membangun komunikasi antara Ukraina dan Rusia misalnya.
Dan juga tentang masalah diplomasi kita tentang vaksin.
Itu kan modalitas-modalitas yang sebetulnya kita miliki.
Dan di dalam keanggotaan G20 misalnya pasti terjadi komunikasi-komunikasi itu.
Hanya mungkin tidak sekuat ini.
Misalnya beberapa krisis ya setelah persoalan.
Kita belum semuanya recovery dari krisis COVID misalnya.
Tetapi kan itu kemudian bagaimana proses-proses recovery itu bisa terus dilakukan ya.
Dan tentu dengan keanggotaan.
Indonesia ini, Indonesia juga menyampaikan apa yang dilakukan oleh Indonesia.
Nah, oleh sebab itu kalau tadi 5 tahun yang lalu gitu ya.
5 tahun yang lalu. Ya. Presiden Cina.
Presiden Cina dalam konflik antara Ukraina dan Rusia kan menahan diri itu.
Sebenarnya orang melihat semua bahwa dia akan merupakan bagian dari Rusia kan?
Sekarang kalau Indonesia berhasil membawa Xi Jinping ketemu Amerika.
Atau Prabowo ikut di dalam proses ini, itu sesuatu yang besar.
Baru hanya himbauan-himbauan statement seperti statement biasa saja.
Jadi sekarang kesempatan ajak Presiden Turki, ajak Jepang.
Kok ketemu? Menjadi perhatian dunia bahwa kita tidak perlu emosi seperti ini.
Sebab kalau Perang Dunia Ketiga habis semua.
Sebenarnya Bu Menlu sudah menyampaikan ya.
Sudah kontak ke misalnya mitranya di Yordania, Amerika.
Bahkan mungkin ke Israel, tapi nggak lewat jalur diplomatik. Ya.
Pasti ada orang-orang tertentu yang sudah menyampaikan.
Karena isunya bagi Indonesia begini.
Kita nggak akan mengatakan stop gitu.
Tetapi seperti ketika Pak Jokowi berangkat ke mana Eropa ya waktu itu, Ukraina.
Pertama terkena adalah negara-negara berkembang.
Nah, jadi kita harus sampaikan ada common enemy.
Mereka nggak mau dengan egonya terus mengatakan.
Ego saya bahwa saya harus menang perang dan lain sebagainya.
Nah, pasal 2 ayat 3 Piagam PBB mengatakan kalau ada sengketa,
Sehingga tidak berpengaruh pada keamanan, perdamaian, keadilan internasional.
Selalu mengatakan bahwa kita nggak mau nih berpihak pada salah satu kekuatan.
Walaupun saya kritik juga ketika dubes kita di PBB mau-maunya ikut menjadi co-sponsor ketika mengecam, mengutuk Rusia.
Harusnya kalau kita politik luar negeri bebas aktif, jangan.
Supaya kita punya kesempatan untuk berbicara.
Mengatakan berbagai hal kepada para pihak yang bersengketa ini.
Nah, itu yang memang harus dilakukan.
Dan seandainya ya Indonesia ini Menlu-nya punya pesawat udara sendiri.
Beliau bisa melakukan shuttle diplomacy.
Tidak hanya lalu datang dan lain sebagainya.
Meyakinkan bahwa kita harus deeskalasi.
Kalau tidak, konsekuensinya akan berat.
Dan terutama bagi negara-negara berkembang.
Baik, saya kembali ke Pak Dubes Indonesia di Iran.
Kalau lihat perdebatan di Dewan Keamanan antara Dubes Israel dan kemudian Dubes Iran terjadi pertikaian.
Apakah ini juga menjadi sebuah pertanda bahwa memang ini akan terjadi eskalasi atau deeskalasi?
Menurut bacaan dari Pak Dubes seperti apa?
Jadi tentunya tidak ada satu apa namanya.
Komunitas ataupun negara yang menginginkan ini menjadi apa ya?
Dan upaya upaya diplomasi itu akan tetap diperlukan.
Sebagaimana yang telah disampaikan oleh Profesor Yuwana tadi.
Ibu Menlu sendiri sudah melakukan diplomasi walaupun melalui pertelepon.
Tetapi juga di apa namanya?
Oleh rekan rekannya.
Contohnya ke Iran kalau tidak salah 2 hari yang lalu.
Ibu Menlu melakukan hubungan pertelepon dengan Menlu Iran.
Dan juga melakukan hubungan telepon dengan beberapa Menlu yang terkait dengan soal ini.
Kalau soal apa namanya eskalasi.
Semua negara tidak akan.
Menginginkan terjadinya pecah perang head to head.
Apalagi mengarah kepada perang dunia ketiga.
Pak Dubes, kalau spesifik bagi kedutaan-kedutaan asing di Tehran,
Melakukan emergency meeting atau apa pun untuk.
Meredam ini menjadi konflik yang berkepanjangan.
Kalau spesifik KBRI di Teheran, apa yang dikerjakan Pak Dubes?
Jadi kami melalui jalur informal.
Dalam arti tidak membentuk suatu.
Apa namanya, pertemuan yang formal.
Mungkin juga pada saat.
Diplomatik itu kita berbincang.
Dan tentunya semua negara.
Yang memiliki perwakilan di Iran.
Itu tidak menginginkan, Pak.
Apa namanya, sudah berusaha seperti Indonesia.
Untuk melakukan perlindungan terhadap warga negaranya di sini.
Itu yang terjadi, Pak.
Banyak sekali spot-spot perang ya.
Apakah ada potensi terjadinya?
Potensi untuk ke arah sana pasti ada.
Bagaimana negara-negara ini.
Dan kemudian melakukan deeskalasi terhadap.
Saya nggak melihat bahwa ini sebenarnya Israel lawan Iran.
Israel melakukan penyerangan ke Gaza. Gaza, ya. Ya.
Seandainya perang di Timur Tengah itu.
Jumpa pers dari Menko Perekonomian Pak Airlangga Hartarto.
Kalau dokter itu menganalisis, oh kamu.
Akar masalahnya kan perang. Perang itu kan.
Sekarang perang belum berlanjut.
Orang, ribuan perusahaan sudah mengkoreksi.
Kurangi sudah sekarang. Kemudian.
Menteri BUMN dihitung lagi. Itu sudah.
Berkurang, ya enggak, employment.
Ini bukan pesimis, analisis kritis.
Perang, juga ada orang mewanti-wanti.
Aja gitu? Ya, sekarang kita
APBN dengan utang besar dan kita juga.
Harga komoditas yang tinggi itu juga salah.
Benefit. Jadi sekarang ini yang kritis kita.
Dampak yang kritis harus.
Kita antisipasi. Gitu. Jadi prepare.
Bu Ruhaini, gimana? Tadi kalau bayangan
Langkah langkah populis ya sekarang mungkin.
Bahwa memang tentu akan ada.
Yang tidak sepenuhnya kita bisa Kita. Kontrol.
Segmen masyarakat yang harus dilindungi. Ya.
Sampai Juni masih bisa dipertahankan.
Di situ ada, kalaupun ada kenaikan.
Safety net untuk kelompok-kelompok.
Kantor staf presiden ya, bahwa itu memang.
Diperhatikan adalah mereka yang sangat rentan.
Menimbulkan masalah yang berkelanjutan.
Pokok masalahnya itu pada persoalan perang.
Jadi oleh sebab itu tentu.
Aktif di dalam proses deeskalasi.
Seluruh dunia ini merasakan.
Memaksimalkan peran itu untuk bisa.
Terutama juga apa namanya.
Ada Saudi Arabia dan memang situs.
Ada tiga yang utama kebijakannya. Yang pertama,
Itu harus di daerah-daerah.
Itu di sisi sektor realnya.
Zaman Pak Harto, inflasi ini lumayan bagus.
Yang golongan bawah tenggelam itu.
Kalau itu bagus, kita aman.
Kan juga di situ ada peluang ya. Kalau misalnya.
Di dalam juga, Mas. Sebagai
Dari segi kualitas mungkin tidak seperti yang.
Substitusi terhadap halal yang itu.
Membawa kita satu opportunity.
Kalau Prof Hik lihat ya, ini kan tadi kan.
Pasti akan berdampak ya. Minimal.
Atau berapa, minyak juga udah.
Naik ke angka 85 gitu kan.
Anda, apa lagi yang perlu diantisipasi oleh
Terkelola dengan cukup baik? Yang pasti.
Mengatakan ekspor impor ini kan bergantung pada
Itu bermasalah. Belum lagi pesawat-pesawat.
Negara-negara tertentu yang menjadi hub.
Itu bisa juga terdisrupsi.
Para pengusaha yang biasanya.
Penyerapan tenaga kerja ini tidak bisa.
Dilakukan dengan baik, justru.
Masalah di negara-negara.
Itu akan muncul di dimensi sosial.
Berdampak pada masyarakat bawah. Dimensi sosial. Betul.
Dan yang saya khawatirkan kalau di masyarakat bawah.
Perang yang besar ini walaupun jauh.
Dan lain sebagainya. Justru di Indonesia.
Kita harus juga antisipasi. Nah.
Tidak menggunakan kekerasan. Kalau ngomong aja.
Menerjemahkan itu dengan kekerasan.
Itu yang jangan sampai itu terjadi. Nah,
Ada gitu ya, harus terasa.
Kalau misalnya tidak, wah bahaya menurut saya.
Oke, baik. Saya kembali ke Pak Dubes. Pak Dubes,
Dekat dengan epicentrum konflik itu sendiri.
Pak Dubes, hal-hal yang
Akan dirasakan oleh Indonesia, Pak Dubes?
Ada deeskalasi konflik itu ya.
Stabilitas di Timur Tengah, tetapi global.
Tadi sudah disebutkan oleh.
Apa namanya, lalu lintas udara.
Di beberapa negara di sekitar.
Nah, itu antara Laut Merah dan juga.
Sangat terhambat dan tentunya akan.
Indonesia juga. Begitu kira-kira, Pak.
Era transisi dari pemerintahan Presiden Jokowi.
Ke Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dipersiapkan oleh pemerintahan Presiden Jokowi.
Di Timur Tengah ini berkelanjutan.
Dan lama dan mungkin meluas? Oke, untuk jangka pendek ya, kan tidak mungkin perang ini.
Langsung meluas ke global ya. Ada 5 kutub ekonomi yang menjadi mitra Indonesia. Tapi tidak semuanya.
Rusak ya. Eropa, Amerika, Jepang, Cina, ASEAN, mungkin tambah India. Yang ke Eropa rusak karena situ.
Kemudian Amerika rusak. Tetapi ASEAN sendiri, Jepang, Cina, bahkan India itu masih potensial dan bisa.
Menjadi mitra dan akan menghidupkan mesin perdagangan Indonesia. Apalagi nanti kita punya.
Komoditi yang tiba-tiba naik karena pemberian Tuhan. Yang lain yang saya sebutkan tiga tadi. Dan yang
Terpenting untuk presiden terpilih yang baru, dia harus mulai sekarang berkomunikasi dengan publik.
Ini kan bukan hanya ekonomi, psikologi. Psikologi. Psikologi, ya. Kalau investornya tidak mendapatkan
Masukan jaminan dari pemerintah baru, nggak ada komunikasi, ya dia lari. Tapi kalau dia menyampaikan
Kepada publik ya, juru bicaranya secara informal boleh ya, bahwa ke depan akan melakukan ini kan.
Tidak ada di kampanye bahwa nanti mengantisipasi perang kan. Tapi Ya, jadi. Adalah perkembangan geopolitik lah.
Ini itu pemerintah baru itu presiden terpilih memerlukan teknopolitisi jurnalis.
Jurnalis. Teknokratik mengerti situasi polisi. Nah, biasanya dari jurnalis itu. Dia ngerti masyarakat.
Ngerti ini ya, dan dia menjadi juru bicara. Ini yang nggak ada. Biasanya pemerintah sendiri, masyarakat.
Sendiri. Ya. Nah, ini diperlukan selama paling tidak setahun ini. Komunikasi ke publik, terutama kepada
Dunia usaha dan investasi. Itu kapan akan mulai dikomunikasikan? Penting. Sebab kalau dunia usaha itu kan gampang, punya duit tilep.
Tapi kalau dia diyakinkan tetap menghidupkan ekonomi, akan malah akan bagus gitu. Paling tidak.
Memaintain 5% pertumbuhan akan baik. Akan berjalan. Ya, itu masukan saya. Oke, baik. Kalau Prof Hik, apa
Yang harus dilakukan oleh pemerintahan Presiden Jokowi maupun pemerintahan baru yang akan terbentuk 20.
Oktober nanti jika kemudian krisis ini berlangsung berkepanjangan? Yang pasti pertama adalah
Kalau Perdana Menteri Netanyahu ini masih terus melakukan serangan ke Gaza.
Kedua, kalau di Amerika Serikat ternyata presiden yang terpilihnya nanti Trump.
Ini yang juga bahaya juga begitu kan.
Jadi harus dicermati sambil menyiapkan kontingensi.
Tindakan-tindakan yang harus dilakukan ketika memang akan terjadi perang.
Karena kita sudah tidak bisa menafikan lagi bahwa yang namanya perang itu sewaktu-waktu bisa muncul.
Jadi harus menyiapkan itu.
Dan tentu nanti Kementerian Luar Negeri harus bisa memastikan bahwa upaya-upaya yang bisa dilakukan oleh Indonesia.
Karena begini, Indonesia itu sekarang merupakan middle power yang diperhitungkan.
Karena sudah banyak negara itu kalau dalam situasi perang kayak gitu dia take side.
Indonesia, kita menjalankan politik luar negeri yang bebas aktif.
Nah, dalam konteks itulah banyak negara yang membutuhkan Indonesia bukan untuk sekedar mendamaikan.
Tetapi menceritakan ini dampaknya.
Dan yang paling penting adalah peran untuk menyelamatkan muka.
Karena biasanya dalam perang itu ada pihak yang tidak mau dinyatakan kalah.
Dan saya minta jangan sampai Indonesia melakukan kesalahan lagi dengan berpihak pada waktu perang Ukraina itu.
Jangan sampai itu dilakukan lagi.
Dan yang tentunya terakhir yang saya harapkan adalah tadi penguatan, kalau Mas Didi bilang mungkin ekonomi di dalam negeri.
Karena ekonomi di dalam negeri ini sangat penting.
IKN ataupun makan siang gratis begitu ya.
Sepanjang itu bisa menghidupkan perekonomian, oke.
Asal jangan kemudian tidak bisa menghidupkan perekonomian.
Dalam situasi seperti ini ataupun resesi kan pasti yang dipentingkan adalah belanja publik dan demand.
Nah, ini yang harus dilakukan oleh pemerintah kita.
Kembali ke Pak Dubes di Teheran.
Apa yang disiapkan oleh KBRI?
Seandainya kemudian akan ada serangan dari Israel terhadap Iran dan krisis di Timur Tengah akan kian berkepanjangan, Pak Dubes.
Pak Budiman, tentunya apa yang kami lakukan akan fokus pada perlindungan warga negara Indonesia.
Ya, ya. Selain perlindungan WNI? Ya,
Panglima TNI kemudian tentunya yang perlu dilakukan sekarang secara terus-menerus adalah melakukan upaya-upaya diplomatik, Pak.
Jadi kemarin Ibu Menlu sudah melakukan komunikasi dan komunikasi ini juga tetap akan berlanjut.
Mencegah apa pun akan terjadi open war.
Karena dampaknya itu akan sangat sangat negatif.
Tidak hanya pada stabilitas di kawasan, tetapi juga global.
Nah, itu yang tentunya akan terus dilakukan.
Dan kami juga akan terus mencermati perkembangan yang ada di Iran itu sendiri dan lingkungan sekitar kawasan.
Meskipun di Iran tetap bebas aktif.
Bebas aktif itu dirumuskan pendahulu kita.
Jadi kalau ada Kemenlu ikut-ikutan konyol itu.
Jadi dalam situasi konteks yang memang nggak menentu ya situasi sekarang.
Apa yang dipersiapkan oleh pemerintah untuk menjaga kestabilan ekonomi dan kestabilan politik?
Justru di era yang juga sedang menuju transisi sebetulnya.
Ya tentu Mas Budiman sudah menyampaikan ya.
Stabilitas ekonomi itu harus dijaga sampai nanti terjadi transisi.
Nah, apa yang disampaikan oleh Prof. Didi dan juga Prof. Didi sebetulnya menjadikan satu masukan ya.
Analisis kami juga yang ada di kantor staf presiden bahwa mencermati itu sangat penting.
Dan tentu beberapa hal yang tadi sudah kita diskusikan.
Bagaimana penyesuaian APBN dan lain sebagainya dengan memperhatikan kelompok yang paling rentan.
Ini dan juga menjaga konsumsi publik.
Dan satu hal sebetulnya yang juga menjadi perhatian kita di kantor staf presiden adalah psikologi massa kita.
Untuk melihat ini kan sebetulnya ada banyak hal ya.
Ini kan percampuran apa namanya sentimen sosial ini kan sangat tinggi juga ya.
Dan bagaimana ini bisa dikelola untuk dikembalikan lagi bahwa masalah yang sedang kita hadapi ini adalah akar masalahnya ini adalah masalah kemerdekaan Palestina.
Nah, oleh sebab itu kita menjaga agar publik kita kembalikan lagi bahwa ini masalah penjajahan.
Tetapi akar masalahnya itu adalah penjajahan yang terjadi di Palestina.
Dan kita harus menyikapi itu dengan sangat sangat proporsional.
Sesuai dengan pijakan pemerintah tentang two state solution.
Sehingga secara psikologis masyarakat ini akan melihatnya ini sebagai sesuatu bentuk dukungan Indonesia kepada satu perjuangan kemerdekaan.
Jadi masyarakat kita jaga juga bahwa ini kita jaga agar tidak menjadi sebuah sentimen yang berlebihan tentang persoalan agama.
Di samping tentu kita terus mencermati.
Perlu ada semacam tim transisi ya dari Pak Jokowi ke Pak Prabowo untuk men-settle berbagai persoalan-persoalan itu.
Karena Pak Prabowo kan akan 20 Oktober.
Kemungkinan besar akan jadi lantik sebagai presiden.
Tentu perubahan kekuasaan ini mau tidak mau ya, apakah itu akan secara formal atau secara informal, tentu itu akan terjadi proses-proses.
Dan ini sekarang sudah dimulai, misalnya apa namanya tentang RPJMN itu kan juga sudah mulai dikomunikasikan.
Tentu kita juga menunggu hasil dari.
2 April, nah baru nanti mungkin itu akan dibahas lebih lanjut lagi.
Tentu menyesuaikan dengan kecenderungan kecenderungan yang ada sekarang dan juga kondisi kondisi yang memungkinkan untuk.
Bu Ruhaini, Mas Didi, dan Prof. Hik, dan Pak Dubes telah bergabung di satu meja The Forum.
Belum selesai perang Rusia-Ukraina, serangan balasan Iran kepada Israel menambah ketidak.
Organisasi dunia seperti tak berdaya terhadap aksi keji melawan kemanusiaan di Gaza.
Apa pun, sekecil apa pun, pemimpin bangsa-bangsa termasuk juga Indonesia harus mengikhtiarkan penghentian perang dan menciptakan perdamaian dunia untuk menghindarkan dunia dari krisis kemanusiaan.
Selamat malam dan terima kasih.